Kemeriahan acara merayakan HUT Jateng ke-72 dan HUT RI ke-77 diawali dengan konser.
Musik bertajuk Rapsodia Nusantara di Kelenteng Sampokong, Semarang, Sabtu malam. Konser dengan
Komposer Addie MS ini menampilkan penyanyi beken seperti Andi Rif dan Dira Sugandi. Ribuan penonton.
Terbius sajian perpaduan lagu nasional, lagu Nusantara, dan lagu kekinian dengan
Iringan kolaborasi iringan kolintang, gamelan, dan orkestra. Minggu siang, acara dilanjutkan.
Dengan gamelan kolosal dan pertunjukan seni kuda lumping massal di lapangan Simpang 5. Acara
Diikuti sedikitnya 1.000 seniman dan 30 kelompok gamelan.
Acara seni ini semakin meriah karena berbarengan dengan kehadiran warga pada momen Car Free Day.
Atau CFD. Para seniman kuda lumping didatangkan dari kawasan pegunungan Dieng seperti Temanggung.
Dan Wonosobo. Mereka mengapresiasi langkah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang serius melestarikan.
Budaya lokal. Terima kasih juga kepada Bapak Ganjar Pranowo yang sudah memberikan bantuan berupa gamelan ini, memberikan kami semua suntikan semangat untuk lebih.
Bisa berkembang lagi dalam berkesenian.
Apresiasi untuk acara kolosal yang mengusung budaya lokal juga diberikan oleh penonton.
Puncak acara adalah upacara di halaman kantor Gubernur Jawa Tengah. Upacara diikuti perwakilan beragam etnis di
Nusantara yang ada di Jawa Tengah.
Mereka mengenakan pakaian adat.
Dan membawa beragam kuliner unik dari daerahnya.
Sebagai hadiah untuk Ganjar.
Para peserta upacara mengaku senang pada acara ini.
Bisa saling mengenal sesama saudara setanah air.
Sebagai wujud semboyan Bhinneka Tunggal Ika.
Kebinekaan ini membentuk keharmonian.
Kebersamaan dan kekeluargaan.
Kalau kita tidak mengenal.
Kita tidak bertemu seperti ini.
Maka kita tidak akan mengenal dan kita tidak akan sayang.
Dengan kita mengenal, kita jadi sayang.
Ganjar sendiri juga mengaku senang.
Menyaksikan beragam etnis ada di Jawa Tengah.
Mereka hidup rukun tanpa gejolak.
Karena saling menghargai.
Sehingga tercipta harmoni di masyarakat.
Saya senang karena hari ini unik.
Ada adik kita datang dari Papua.
Ada lagi apa itu?
Ternyata dia membawa.
Dan saya senang ternyata banyak etnis yang ada di Jawa Tengah.
Mereka datang tidak hanya dengan baju adatnya.
Tapi juga makanannya.
Namun Ganjar juga merasa geram.
Karena suasana bahagia peringatan HUT.
Sedang dinodai oleh peristiwa tangkap tangan oleh KPK.
Kepada Bupati Pemalang.
Kita harusnya berbahagia terjadi musibah.
Yang pasti rakyat akan sangat jengkel.
Apa yang ada di Pemalang.
Kita mengingatkan kepada seluruh pemerintah daerah.
Yang ada di Jawa Tengah.
Ya provinsi sendiri.
Kami mengingatkan diri kami sendiri.
Di kabupaten kota.
Kami juga ingatkan.
Hentikan seluruh praktek buruk.
Tak lupa, Ganjar mengajak semua pihak.
Terus bersyukur dan saling berlomba.